Kemudian pada bulan Juni disusul oleh kota Jakarta yang menjadi tuan rumah ajang balap Formula E.
Kemudian juga ini mungkin saya tipikal orang yang tidak ini ya.
Kayak bola gitu udah gue gak main-mainin sih. You know everybody.
Membuat mata langsung menyala.
Beruntung, ada pemain kayak yang bisa untuk bersandar terapung di tengah sungai.
Apakah ada kelurusan peta sesar itu bisa dikenali dari situ.
Di kawasan Pasar Gede ini memang berderet penjual ayam goreng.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
Wanita paruh baya ini ditahan karena dilaporkan sejumlah caleg yang merasa tertipu.
Jalan Tol Semarang Solo akan berjalan lancar pada saat arus mudik mendatang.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
Perjanjian Baru dengan jelas mengajarkan bahwa umat Allah akan menuruti semua perintahnya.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
Yang merupakan lambang kebesaran untuk kaum laki-laki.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
Ya jadi lebih rileks mainnya gitu.
Tapi kita harus selesaikan dulu tentu dalam masalah-masalah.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
Yang juga menggunakan gerakan tangan dan kaki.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
Pelonggaran kebijakan penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Kalau tindakan sedemikian rupa sudah dilakukan berulang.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
Sementara wilayah-wilayah konflik agraria yang tadi meletus terus-menerus dan terakumulasi.
Tahun 2022 tentang keolahragaan.